Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta mengimbau warganya untuk diam di rumah.
Guna mencegah penyebaran wabah COVID-19.
Namun masih ada sejumlah warga yang memilih beraktivitas di luar.
Sementara pemahaman warga soal COVID-19 masih belum merata.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan telah menghimbau warganya untuk tinggal di rumah.
Namun, tidak semua bisa melakukan itu.
Joni salah satunya.
Ia tetap berjualan seperti biasa sejak penyebaran COVID-19 semakin pesat di Jakarta.
Joni mengaku kini dagangannya sepi pembeli.
Hal ini dikarenakan mulai banyaknya pekerja yang libur dan berdiam di rumah.
Pengaruh banget dah, virus tuh pengaruh banget dari dampaknya itu.
Efek jualan sepi jadinya, pengaruh banget pokoknya.
Sejak kasus COVID-19 pertama yang terkonfirmasi di Indonesia pada 2 Maret lalu,
Jumlah masyarakat yang positif terinfeksi virus ini kian meningkat.
Sebagian besar berada di DKI Jakarta.
Namun pengetahuan warga soal COVID-19 dan pencegahannya masih belum merata.
Aku juga nggak begitu tahu ya.
Paling jangan tegur sapanya jangan terlalu dekat ya.
Itu virus yang berbahaya sih.
Tapi masih bisa buat disembuhin.
Nggak boleh buat keluar rumah sama buat pertemuan-pertemuan gitu.
DKI Jakarta telah berstatus tanggap darurat.
Mengingat DKI Jakarta telah menjadi salah satu pusat sebaran wabah COVID-19.
Diharapkan seluruh lapisan masyarakat dapat ikut mencegah penyebaran wabah COVID-19.
Dengan lebih memilih diam di rumah dan mengurangi aktivitas di luar.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Merespon soal penyebaran virus corona di Indonesia yang kian masif,
Polri pada 19 Maret lalu mengeluarkan maklumat tentang kepatuhan terhadap kebijakan pemerintah.
Dalam menangani COVID-19.
Dalam 5 poin yang tertuang.
Antara lain dinyatakan kegiatan yang menyebabkan berkumpulnya orang dalam jumlah banyak.
Baik di tempat umum maupun di lingkungan sendiri untuk sementara waktu ditiadakan.
Masyarakat yang tidak mengindahkan imbauan tersebut dapat di.

yang kian masif polri pada sembilan belas maret lalu mengeluarkan maklumat tentang kepatuhan terhadap kebijakan pemerintah

Dalam keterangan pers pada Senin siang di Gedung Mabes Polri, Jakarta.
Merespon maklumat yang ditandatangani oleh Kepala Polri Jenderal Polisi Idam Aziz ini.
Polisi siap menggelar Operasi Aman Nusa II pada 19 Maret hingga 17 April mendatang.
Dalam operasi ini pihak kepolisian akan mengimbau warga agar tidak berkumpul.
Bagi warga yang membandel, petugas akan menindak sesuai dengan pasal 212 KUHP.
Dengan ancaman kurungan hingga 4 bulan.
Akan melakukan pembubaran bila perlu dengan sangat tegas.
Jadi apabila ada masyarakat yang membandel.
Yang tidak menghindarkan perintah personil yang bertugas untuk kepentingan negara.
Untuk kepentingan masyarakat, bangsa dan negara.
Kami akan.
Proses hukum dengan pasal 212 KUHP.
Jadi barang siapa yang tidak mengendahkan petugas yang berwenang.
Yang saat ini melaksanakan tugas.
Itu dapat dipidana.
Pemerintah Indonesia terus mengimbau warga menerapkan social distancing.
Atau menjaga jarak untuk menekan laju persebaran COVID-19.
Namun di negara lain, social distancing dan bekerja di rumah.
Menjadi aturan ketat yang disertai sanksi.
Beberapa negara yang menerapkan sanksi.
Di antaranya pertama adalah Singapura.
Bagi pelanggar social distancing dikenai denda 10.000 dolar Singapura.
Atau setara 113 juta rupiah.
Atau hukuman 6 bulan penjara.
Italia yang menjadi negara tertinggi terinfeksi COVID-19.
Saat ini memberlakukan sanksi.
Berupa denda 206 euro atau sekitar 3 juta rupiah.
Bagi warga yang melanggar.
Perancis, warga yang kedapatan melanggar aturan social distancing.
Didenda 135 euro atau sekitar 2,3 juta rupiah.
Sedangkan di Jerman, angka denda 25 ribu euro atau 444 juta rupiah.
Bagi mereka yang melanggar aturan social distancing.
Terus bertambah dan meluas di 22 provinsi seluruh Indonesia.
Meskipun pemerintah berulang kali mengimbau masyarakat.
Agar melakukan social distancing.
Nyatanya imbauan tersebut dinilai belum cukup.
Masih banyak masyarakat yang mengabaikan imbauan social distancing.
Dan berkeliaran serta berkerumun.
Pemerintah diminta lebih tegas.
Menerapkan sanksi dan penegakan hukum.
Bagi masyarakat yang tidak mematuhi social distancing.
Malam ini kita akan membahasnya.
Dengan para narasumber yang sudah bergabung dari luar studio.

melalui sambungan skype
Ada Pak Abednego Tarigan.
Selamat malam, Pak Abed.
Dan melalui sambungan telepon.
Ada analis kebijakan publik Universitas Trisakti,
Pak Trubus Rahardiansyah.
Selamat malam, Pak Trubus.
Selamat malam, Mbak.
Oke, sebelum nanti kita ke Pak Trubus.
Saya mau ke Pak Abed terlebih dahulu.
Pak Abed, pemerintah sebetulnya sudah dari 3 minggu yang lalu.
Menghimbau agar masyarakat melakukan social distancing.
Namun pada kenyataannya.
Di lapangan kami masih menemukan banyak sekali.
Kemudian masyarakat yang berkeliaran.
Kemudian berkumpul sehingga menyulitkan.
Aparat kepolisian harus turun.
Untuk menertibkan mereka.
Bagaimana evaluasi dari pemerintah sejauh ini?
Kalau dilihat dari terkait dengan.
Masyarakat kita memang.
Beberapa penelitian menunjukkan.
Berkumpul itu karena memang ada.
Motivasi ekonomi dan lain sebagainya.
Itu cukup banyak aktivitas itu dilakukan.
Nah, ini memang jadi catatan kita.
Tapi sisi lain juga.
Mekanisme-mekanisme untuk bagaimana.
Social distancing itu semakin efektif.
Juga terus diberlakukan.
Misalnya juga misalnya kita lihat.
Bagaimana pemerintah DKI.
Juga melakukan komunikasi informasi.
Keliling ke banyak tempat.
Untuk memberikan informasi untuk itu.
Tetapi memang lagi-lagi yang jadi tantangan.
Ini berkaitan dengan juga.
saudara saudara kita yang bekerja di sektor informal.
Yang mereka juga banyak.
Sekali harus melakukan aktivitas.
Untuk bagaimana menopang kehidupan keluarganya.
Nah, di dalam konteks ini.
Sebenarnya sudah dipikirkan oleh.
Pak Presiden di dalam rapat kabinet terakhir.
Yang rapat terbatas soal.
Presiden sudah meminta untuk.
Dipikirkannya ini jaring pengaman sosial.
Yang memungkinkan masyarakat kita.
Untuk bisa secara efektif melakukan.
Social distancing karena memang ada dukungan.
Dari pemerintah untuk.
Pada bidang, pada aspek ekonominya.
Jadi ini yang.
Memang menjadi satu.
Catatan kita karena masih banyak orang.
Melakukan aktivitas untuk.
Oke, oke, kita ke Pak Trubus terlebih dahulu.
Pak Trubus tadi sudah dijelaskan oleh Pak Abed.
Bahwa ada culture ataupun budaya.
Yang masih suka berkumpul dan juga faktor.
Ekonomi juga berpengaruh di situ.
Tapi menurut Anda apakah kebijakan
Untuk menerapkan social distancing ini.
Belum efektif untuk menekan angka penyebaran COVID-19.
Sehingga masih banyak kemudian.
Masyarakat yang berkumpul dan tidak menyadari.
Bahwa pembatasan sosial itu perlu.
Untuk menekan penyebaran COVID-19.
Iya, kalau menurut saya memang apa.
Pelaksanaan di lapangan itu.
Belum terlaksana secara optimal.
Karena itu masyarakat kita.
Itu memang ya umumnya.
Ya berkehidupan sebagaimana adanya gitu.
Masih jalan-jalan, masih menikmati.
Liburan juga gitu ya.
Ada juga yang masih ke.
Tetapi persoalan bukan di situ sebenarnya, adalah persoalannya.
Ada dua faktor, satu tadi disebutkan oleh
Dari Pak KSP itu.
Adalah satu faktor culture.
Yang kedua adalah faktor ekonomi.
Nah, kalau faktor culture tentu.
Ngatasinya sebenarnya mudah.
Yaitu melalui surat edaran Kapolri itu.
Yaitu melalui penegakan hukum.
Di samping di dalamnya adalah
Komunikasi yang intensif gitu.
Peran serta masyarakat. Jadi
Peran serta masyarakat ini yang dioptimalkan.
Itu yang kedua kalau mengenai.
Ekonomi ini memang harusnya.
Pemprov DKI terutama khususnya itu.
Koordinasi yang optimal kepada para
Pengusaha, karena sebagian di antara mereka kan.
Masih bekerja. Nah, yang bekerja.
Yang harian atau pekerja lepas.
Atau buruh apa pun namanya itu.
Itu kan harusnya persoalannya ada di
Kepastian ini, kepastian hidupnya.
Jadi kalau pemerintah itu harusnya.
Menjamin terhadap mereka.
Supaya ada kepastian hidup.
Misalnya kalau misalnya mereka yang
Harian, setidak-tidaknya ya ada dapat gaji.
Lah gitu. Kemudian.
Ada kepastian misalnya besok kalau sudah.
Selesai corona umpamanya.
Itu dapat pekerjaan kembali.
Atau diperkerjakan kembali. Lah ini yang
Yang perlu di situ. Kelihatannya juga ada.
Bantuan langsung tunai dari.
Pemerintah gitu. Jadi sehingga mereka
Ini terutama adalah MBK.
Yang berat itu MBR.
Masyarakat berpenghasilan rendah itu sangat berat.
Karena dengan adanya social distancing ini.
Mereka sudah paling pertama.
Terdampak gitu, terdampak.
Kehidupan sehari harinya memang tergantung pada.
Mata pencaharian yang sifatnya.
Sehari itu, sehari makan.
Cari makan itu gitu loh. Jadi ini.
Ini yang perlu mendapat perhatian khusus.
Sehingga social distancing yang ditetapkan.
Oleh pemerintah itu.
Itu bisa berjalan efektif. Kalau enggak ya.
Jadi perdebatan di ini di.
Di konsep jadi seperti polemik gitu.
Tetapi adalah yang paling penting.
Adalah bagaimana masyarakat didekati.
PSM tadi yang saya sampaikan.
Peran serta masyarakat itu adalah bagaimana.
Ya kan, termasuk di dalamnya lurah.
Dan tokoh-tokoh masyarakat, tokoh agama.
Ini juga harus dilibatkan semua.
Termasuk apa kalau di Jakarta itu.
Ada FBR, ada apa kelompok-kelompok komunitas.
Itu atau Karang Taruna.
Juga diaktifkan semua.
Tetapi semuanya harus diberikan.
Apa namanya, tentu anggaran.
Paling tidak juga kalau mereka dijadikan.
Sukarelawan kan bisa juga.
Jadi ini tetapi ini memang agak berat.
Karena persoalannya kan harus.
Yang jadi relawan kan harus diedukasi sedemikian rupa.
Membutuhkan waktu ya Pak ya.
Memahami betul lah butuh proses waktu.
Bukan berarti tidak bisa, ya bisa.
Nah, sehingga social distancing yang diharapkan ini.
Tidak semata mata terus membatasi transportasi.
Gerak orang dalam hal apa namanya.
Berinteraksi. Nah, ini kan sulit sekali karena.
Kemudian benturannya di budaya tadi.
Budaya dan ekonomi.
Persoalannya begitu, Mbak.
Oke, saya kembali lagi ke Pak Abed. Tadi sudah disebutkan oleh Pak Trubus.
Bahwa benturannya itu di persoalan.
Ekonomi, kemudian di culture.
Tapi sebetulnya perilaku masyarakat Indonesia.
Itu mirip sekali Pak Abed dengan.
Warga negara di Italia sana.
Sehingga kemudian angka penyebarannya di Italia.
Melonjak cukup drastis dan ini dikhawatirkan.
Apa yang terjadi di Italia bisa.
Terjadi di Indonesia. Apakah kemudian itu sudah
Diperhitungkan oleh pemerintah?
Di dalam kerja-kerja.
Dan komunikasi setidaknya di gugus tugas.
Memang menjadi isu yang.
Penting dan mendapat perhatian banyak ya.
Dan hari ini kami juga banyak menerima.
Laporan baik melalui sosial media.
Maupun yang berkomunikasi langsung.
Tingginya aktivitas masyarakat di transportasi umum.
Nah, ini memang.
Juga jadi catatan bagaimana sebenarnya.
Mensinkronkan antara kebijakan di transportasi.
Dengan kebijakan di.
dunia pekerjaan itu sendiri.
Selama memang nanti misalnya belum ada.
Pekerjaan yang dilakukan.
Misalnya oleh perusahaan-perusahaan.
Tentu semua orang juga akan masih harus masuk.
Itu satu. Belum lagi sektor informal kita.
Yang jumlahnya sangat sangat banyak.
Tadi yang sampaikan Pak Trubus, ini memang lagi.
Terus didorong untuk dihitung.
Karena yang jadi penting juga kan.
Kalau kita diingatkan untuk.
Selalu akuntabel ya di dalam.
Proses prosesnya jangan sampai nanti.
Justru menciptakan persoalan lain.
Berkaitan dengan pembiayaan dan lain sebagainya.
Oke, nanti kita akan teruskan kenapa.
Pemerintah kemudian tidak bersikap tegas dengan menerapkan
Penegakan hukum dalam.
Melakukan social distancing terhadap masyarakat.
Kita akan kembali saat lagi, Prime News segera.
Kembali, jangan ke mana-mana.
Dan kita akan lanjutkan kembali diskusi kita.
Melalui para narasumber yang berada.
Di luar studio.
Dan juga Pak Trubus Rahardiansyah, analis kebijakan.
Universitas Trisakti. Saya mau lanjutkan.
Ke Pak Abed terlebih dahulu.
Nah, kita lihat di sini ya.
Pak Abed, sebetulnya sejak awal.
Sudah mengatakan bahwa harus ada penegakan hukum.
kepada mereka yang aubai
Kepada mereka yang abai.
Terhadap imbauan social distancing. Artinya sejak awal sudah disadari bahwa masyarakat kita itu kemudian kalau tidak disangsi.
Tidak diberlakukan dengan tegas, mereka tidak akan mematuhi. Apakah itu kemudian sudah disadari oleh pemerintah?
Kalau di dalam arti event event atau kegiatan kegiatan itu sebenarnya menunjukkan perkembangan yang efektif ya.
Misalnya beberapa kegiatan keagamaan itu juga dibatalkan dan lain sebagainya.
Yang jadi tantangan kita ini kan sebenarnya tidak ada tujuan untuk berkumpul.
Tetapi karena menggunakan transportasi yang sama, mereka berkumpul di satu titik.
Karena menggunakan fasilitas yang sama, mereka berkumpul dari satu titik.
Itu kan bukan orang-orang yang datang memang niatnya berkumpul.
Yaitu mereka yang karena memang melaksanakan aktivitasnya, terutama aktivitas ekonomi.
Baik itu karena kegiatan-kegiatan yang berkaitan dengan di sektor formal maupun informal.
Jadi kalau misalnya seperti kegiatan keagamaan dan lain sebagainya.
Kita harus apresiasi walaupun ada beberapa kejadian kemarin.
Tapi tokoh tokoh agama kita, lembaga lembaga keagamaan kita.
Itu cukup sukses di dalam memberikan pemahaman dan keyakinan kepada masyarakat kita.
Untuk tidak melaksanakan kegiatan-kegiatan atau event yang jumlahnya dalam jumlah besar.
Yang justru tantangan sekarang orang mau pergi bekerja atau mencari nafkah.
Dan kemudian mereka berkumpul di titik yang sama.
Ini yang jadi tantangan kita hari ini yang cukup banyak. Begitu.
Pak Abed, tapi selain orang yang pergi bekerja menggunakan transportasi yang sama di fakta di lapangan,
Kami menemukan banyak sekali sebetulnya orang-orang yang kemudian berkumpul di tempat tempat hiburan.
Di kafe kafe seperti itu.
Artinya tingkat kesadaran masyarakat ini masih sangat rendah soal penerapan social distancing.
Apakah itu disadari, Pak?
Iya, kalau itu kan misalnya seperti beberapa waktu yang lalu.
Misalnya kami juga monitor, misalnya Gubernur Sumatera Utara juga sudah mengeluarkan seruan.
Untuk menutup semua tempat-tempat hiburan.
Artinya kan tinggal pernyataannya sudah ada.
Artinya yang sifatnya membutuhkan perizinan dari pemerintah itu.
Itu nggak terlalu sulit lah.
Bisa dikatakan mudah dilakukan untuk itu.
Tetapi yang justru itu tadi.
Karena memang bentuk pergerakannya.
Itu yang membuat orang harus berkumpul dalam satu tempat yang sama.
Terus kemudian juga tempat-tempat lain.
Seperti di pasar dan lain sebagainya.
Pak Trubus, saya akan ke Pak Trubus terlebih dahulu.
Pak Trubus, Anda melihat perlu tidak sih sebetulnya penegakan hukum?
Yang lebih tegas dan juga yang lebih keras.
Untuk kepada mereka masyarakat yang abai terhadap himbauan untuk social distance.
Karena pada kenyataannya banyak sekali di lapangan yang masih tenang-tenang saja.
Ini di luar para pekerja yang berangkat setiap hari ya Pak ya?
Jadi gini, penegakan hukum sendiri itu kan harus melalui apa namanya.
Satu adalah mengenai substansi aturannya sendiri.
Aturan sendiri kan nggak terlalu jelas kan.
Itu kan surat edaran itu.
Ini yang menyebabkan masyarakat juga nggak terlalu ngerespon kan gitu.
Yang kedua karena dari sisi struktur.
Struktur itu adalah perangkatnya.
Jadi terutama adalah alat alat penegak hukum kan gitu.
Nah, ini penegak hukumnya sendiri juga belum sampai berjalan ke sana.
Kecuali hal hal yang sifatnya misalnya ada yang kumul-kumul di tempat.
Di Blok M itu akhirnya dibubarkan oleh aparat gitu aja kan.
Atau mereka-mereka yang ada acara hajatan itu kemudian dibubarkan.
Ada pengajian juga dibubarkan gitu aja.
Pada tatarannya sampai di situ.
Yang ketiga adalah soal anda budaya hukum.
Nah, budaya hukum ini memang memerlukan satu penanganan tersendiri.
Sifatnya agak khusus spesifik.
Karena itu menurut saya memang penegakan hukum itu menjadi penting.
Manakala kemudian perangkat perangkat yang lain sudah disiapkan.
Misalnya kalau mereka ditangkap ya kan.
Mereka yang mengluyur-ngluyur itu.
Apakah sudah ada tempatnya untuk menampung mereka?
Setidaknya juga memberikan makan.
Nah, kalau mereka punya anak istri,
Bagaimana dengan anak istrinya?
Kan itu menjadi persoalan.
Kalau mereka misalnya yang bekerja dalam konteksnya harian.
Sehari-hari atau harian yang lepas.
Karena masalahnya adalah mereka ini didasarkan pada persoalan ekonomi tadi.
Soal adalah kebutuhan kebutuhan.
Nah, ini kita artinya penegakan hukum itu akan efektif.
Kalau memang semua dalam posisi yang
Artinya kecukupan gitu.
Segala perangkatnya sudah ada lah.
Kalau misalnya apa apa belum ada.
Mau ditegakkan hukum kayak seperti apa.
Malah yang muncul nanti kontraproduktif.
Mereka melakukan perlawanan.
Ini yang berbahaya kan di situ.
Ketika perlawanan itu menjadi masif misalnya.
Sama sama bareng bareng mereka bergerombol bergerombol.
Malahnya jadinya kan bukan corona yang dihadapi.
Malah menghadapi orang marah kan.
Ini yang harus dihindari.
Saya kira penegakan hukum bisa dilakukan.
Tetapi ya itu dengan cara yang sangat hati hati.
Karena bagaimanapun juga masyarakat kita.
Memang menanggapi soal corona ini tidak seragam gitu.
Tidak seragam artinya memang ketika dihadapkan oleh kebutuhan sehari hari.
Dia memang akhirnya ya mau nggak mau lebih utama perutnya.
Daripada urusan corona.
Ini memang kesadaran juga ya.
Banyak faktor memang di dalamnya itu.
Tapi kita tidak sederhana menyimpulkan bahwa ini karena mereka bandel kemudian.
Karena ini kan bukan perilaku kriminal kan.
Oke.
Mereka kan hidup dalam kondisi normal sebagaimana sehari hari dia lakukan gitu.
Kita kemudian dengan dasar.
Oh, ini law enforcement, saudara telah melakukan apa perbuatan di luar.
Yang ditetapkan oleh pemerintah kebijakannya social distancing.
Ya maka kemudian kan ini akan menjadi perdebatan di lapangan.
Susahnya nanti prakteknya di lapangan.
Aparat ini yang berhadapan langsung dengan masyarakat ini kan akan berpikir dua kali.
Dan juga akan berat juga menurut saya.
Ini harus dipertimbangkan.
Jadi bisa saja dilakukan, tetapi memang perlu proses gitu menurut saya.
Oke, Pak Trubus, tapi kalau kita berkaca pada pengalaman negara-negara lain.
Seperti Italia, kemudian Jerman dan juga Singapura.
Mereka memberlakukan sanksi dan juga denda serta pidana penjara.
Kepada masyarakat yang kemudian tidak mengikuti imbauan dari pemerintah.
Ataupun kebijakan dari pemerintah melakukan social distancing.
Menurut Anda itu kemudian pemerintah kita tidak siap gitu?
memperlakukan itu karena takut ada perlawanan
Bandingkan dengan sana.
Di sana itu, Mbak, adalah kehidupannya itu sudah istilahnya public trustnya cukup tinggi.
Terhadap pemerintah itu sendiri.
Kemudian apa namanya kehidupan ekonominya juga relatif itu, relatif mapan lah gitu.
Tetapi kalau dan negara ini sendiri di sana sudah punya kapasitas untuk menolong ini semua kan.
Untuk menghadapi ini semua lah.
Kalau kita kan anggaran saja kita cuma 63 triliun.
Kalau misalnya 63 triliun dipakai untuk social distancing.
Semua seluruh dari Sabang sampai Merauke, tentu kan itu berat kan gitu.
Jadi menurut saya kita juga harus realistis bahwa memang Indonesia akan berbeda.
Karena ini persoalannya pada persoalan jurang antara kaya miskin di Indonesia itu sangat luar biasa, Mbak.
Ini yang harus dipahami dulu oleh para pengambil kebijakan.
Karena itu manakala kemudian kita melakukan social distancing secara ketat gitu.
Itu bisa dilakukan, tetapi itu pada masyarakat yang punya kesadaran baik.
Nah, kalau misalnya.
Masyarakatnya pada tataran yang tadi apa namanya MBR.
Masyarakat berpenghasilan rendah.
Ya saya kira juga sulit juga itu.
Dikasih pengertian berkali kali kalau dia kebutuhan sehari harinya nggak ada.
Ya mau nggak mau dia akan keluyuran keluar cari makan.
Kalau di rumah terus anak, sementara anaknya juga nggak sekolah di rumah.
Istrinya di rumah, dia sendiri juga mau nggak mau karena kebutuhan ya akhirnya keluar kan.
Daripada di rumah dimarah-marahin sama anak sama istri.
Oke, Pak Trubus.
Nah, ini hal-hal seperti ini harus dipertimbangkan.
Banyak. Saya kira apa yang dilakukan sekarang ini sudah relatif baik secara bertahap.
Hanya kemudian kalau kita mencontek negara negara yang sudah ada itu memang menjadi agak ironi gitu ya.
Artinya kok di sana kok bisa diterapkan.
Ini memang persoalannya ada kondisi sosial kultural yang ada di dua negara itu.
Pak Abed, sebetulnya tadi sudah disebutkan oleh Pak Trubus.
Pemerintah itu bisa melakukan penegakan hukum.
Ada dasar hukumnya di Undang Undang Nomor 6 Tahun 2018 tentang karantina kesehatan.
Itu mencakup sebetulnya ada 4 jenis karantina.
Karantina rumah, karantina wilayah, karantina rumah sakit, dan juga karantina sosial.
Atau pembatasan sosial.
Social distancing seperti yang dilakukan oleh pemerintah saat ini.
Kenapa kemudian itu tidak diberlakukan?
Karena di situ di pasal 93 disebutkan warga yang tidak mengikuti aturan dapat dipidana paling lama 1 tahun penjara dan denda 100 juta rupiah.
Kemudian kenapa pemerintah tidak menggunakan undang-undang itu untuk menghimbau?
Ataupun mengatur masyarakat yang tidak patuh terhadap social distance, Pak Abed?
Mereka pergi ke kantor, masa kita tangkap?
Artinya harus ada diferensiasi tentu saja.
Ini kan tidak bisa diterapkan semuanya.
Saya sudah sampaikan tadi.
Yang sifatnya perizinan dari pemerintah itu sudah dilakukan penghentian gitu.
Dan efektivitasnya menunjukkan di sana.
Tantangan terbesar kita, saya tekankan lagi gitu.
Itu adalah ketika masyarakat melakukan aktivitas.
Secara individual.
Tapi pada titik tertentu itu berada di ruang dan tempat yang sama.
Misalnya stasiun kereta.
Kemudian di pasar, dan lain sebagainya.
Kalau mereka kumpul-kumpul di jalanan dan lain sebagainya.
Nggak ada COVID.
Babinsa juga biasa aja itu membubarkan gitu.
Jadi itu bisa dilakukan untuk itu.
Nah, yang justru PR terbesar ini adalah.
Bagaimana menjawab tantangan yang dari saudara saudara kita.
Yang memang karena alasan ekonomi.
Mereka itu harus melakukan aktivitas yang banyak di luar.
Nah, inilah yang saya sampaikan tadi itu.
Pemerintah sedang berupaya untuk bisa secepatnya.
Mengeluarkan skema bagaimana membantu saudara-saudara ini.
Karena kalau enggak,
Mereka yang pergi misalnya ke kota naik kereta dari Bogor.
Gitu ya, kan kantornya nggak bareng tuh.
Kerjaannya nggak bareng.
Tapi mereka menjadi bersama di dalam di kereta.
Menjadi bersama mereka di stasiun-stasiun.
Jadi ini yang memang jadi PR.
Misalnya di Kemang itu karena berkaitan dengan perizinan begitu.
Kafe-kafe di Kemang itu udah tutup.
Restoran-restoran di sana juga ada tutup.
Dan pemerintah Jakarta itu menggunakan pengeras suara dan lain sebagainya itu.
Memberikan informasi untuk itu.
Jadi tantangan terbesar kita itu.
Hampir semua laporan hari ini itu berkaitan dengan penggunaan transportasi publik.
Dan tempat-tempat publik yang tempat pertemuan banyak orang. Begitu.
Oke, oke, kita akan lanjutkan nanti.
Pembicaraan kita ataupun diskusi kita bersama dengan para narasumber.
Dan CNN Indonesia Prime News segera kembali sesaat lagi.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber yang bergabung dari luar studio.
Ada Pak Abed Nego Tarigan, PLT Deputi.
Dua KSP.
Dan juga Pak Trubus.
Rahardiansyah, analis kebijakan publik Universitas Trisakti.
Saya mau kembali lagi ke Pak Abed.
Melanjutkan tadi yang sebelumnya bahwa Anda sudah mengatakan bahwa pemerintah sedang menyiapkan rencana untuk bagaimana mengatasi para pekerja harian tadi.
Yang nasibnya itu kemudian bergantung dengan mereka harus bekerja begitu Pak setiap hari.
Tapi kan kalau kita lihat di negara negara lain juga seperti Tiongkok.
Mereka juga pada saat memperlakukan lockdown itu aktivitas perekonomiannya kemudian semuanya lumpuh begitu, Pak.
Artinya keselamatan warga itu menjadi yang utama.
Artinya pemerintah langsung memperlakukan lockdown dan perekonomiannya lumpuh.
Nah, di sini kenapa sebetulnya?
Apa pertimbangan pemerintah menerapkan social distance terlebih dahulu, kemudian pendekatannya itu sangat soft begitu Pak Abed?
Kita kan belum juga nanti kan misalnya terkait dengan hasil rapid test.
Juga masyarakat tahu bahwa hasil tes kita itu cukup luar biasa besar begitu ya.
Dan kemudian juga.
Juga.
Masyarakat akan menjaga dirinya. Secara sosial itu akan terbentuk begitu masyarakat yang lebih berhati-hati.
Mungkin juga sangat dipengaruhi dengan statistik yang ada sekarang ini gitu ya, dibandingkan dengan negara-negara lain.
Banyak masyarakat kita juga pada posisi melihat bahwa oh ini masih kecil kok, ini nggak perlu dikhawatirkan gitu.
Itu juga ada saya temukan di beberapa masyarakat kita begitu.
Termasuk juga di sekitar tempat saya tinggal begitu.
Nah, namun di sisi lain juga terkait dengan kesiapan di dalam bagaimana memberikan dukungan insentif.
Ekonomi kepada masyarakat kita yang tidak mampu dan kemudian juga untuk bagaimana mendorong social distancing yang lebih masif.
Itu memang lagi lagi perlu kita lihat juga ketersediaan sumber daya yang ada di kita.
Karena ini memang menjadi satu perhitungan yang penting, seperti saya katakan tadi.
Jangan sampai justru kita menerapkan, tapi sebenarnya tujuannya social distancing yang lebih enforce, yang lebih kuat begitu.
Tapi seperti disampaikan Pak Trubus tadi, malah
karena kebanyakan masyarakat itu
Karena ketidaktersediaan gitu ya sumber daya yang ada misalnya gitu loh.
Misalnya bagaimana masyarakat tadi disiapkan insentif atau dukungan terkait dengan kebutuhan mereka sehari-hari.
Kemudian bagaimana sistem sosial kita yang ada di dalamnya.
Kemudian yang ketiganya itu juga berkaitan dengan bagaimana kebutuhan kebutuhan yang ada selama social distancing ini dijalankan.
Karena kan begini misalnya.
Ketika misalnya Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara mengeluarkan surat bahwa kita diberikan kesempatan untuk bekerja dari rumah.
Itu di pemerintahan nggak terlalu sulit begitu.
Tetapi ragam bentuk pekerjaan dari banyak orang ini tentu butuh pendalaman yang lebih baik.
Supaya tidak menciptakan resiko yang lebih besar, terutama kepada keluarga-keluarga miskin yang seperti disampaikan oleh Pak Trubus tadi.
Artinya kan tadi seperti yang Anda sampaikan, masyarakat masih menganggap enteng jumlah angka kasus positif COVID-19 di Indonesia.
Nah, tapi di sisi lain Pak, tenaga medis dan juga kemudian para petugas kesehatan itu semuanya sudah mulai kewalahan.
Artinya apakah kemudian pemerintah ini kan berpacu dengan waktu begitu Pak.
Social distancingnya ini kemudian tidak begitu efektif.
Nah, kalau kita lihat kan ini kan masih terus ya.
Masih terus jalan.
Artinya kan kita juga nggak diam gitu ya.
Jadi misalnya rapid test akan dijalankan.
Dan kemudian nanti hasil rapid test, secara logika umum itu angka yang itu akan pasti meningkat untuk deteksi.
Dan kemudian dari proses deteksi itu kan kita tahu wilayah-wilayah mana yang memang harus kita berikan perhatian yang cukup nantinya.
Misalnya, apakah perlu sejakarta Jakartanya gitu ya?
Tentu bisa jadi wilayah-wilayah tertentu yang memang kita berikan perhatian.
Kita berikan atensi khusus.
Dan ini juga bagian dari upaya kita bagaimana secara tepat untuk bisa.
Bagaimana sumber daya yang kita miliki itu bisa digunakan dan dikelola.
Karena yang berbahaya itu jangan sampai juga kita di dalam proses pengambilan keputusan.
Itu terkesan juga panik ya.
Ini juga memang jadi satu isu.
Artinya di masyarakat ada keresahan, akan berbahaya sekali kalau juga di pemerintah mengambilkan keputusan berdasarkan keresahan yang ada.
Sampai kapan Pak sebetulnya pemerintah masih akan melakukan pendekatan soft dan juga penerapan social distancing meskipun angka penyebarannya terus meningkat, Pak?
Kalau ini kan nggak bisa dibilang soft ya.
Orang diberhentikan nggak boleh sholat, nggak boleh ini itu bukan soft itu. Gitu.
Artinya itu sudah juga satu tindakan yang banyak juga yang tidak bisa menerima.
Tetapi pada akhirnya mereka bisa menerima.
Artinya ini juga tidak mudah di dalam kehidupan bermasyarakat kita.
Itu kalau ada yang bilang soft, orang melarang, dilarang beribadah, dilarang ke gereja, dilarang ini, itu nggak soft gitu.
Itu hak kemerdekaan setiap orang sebenarnya.
Artinya dalam konteks ini hak hak masyarakat kita pun sebenarnya sudah kita batasi.
Untuk di dalam perkembangannya, ini terus nanti kita akan eskalasi.
Misalnya kan seperti saya katakan tadi.
Kita akan terus mengadakan untuk peningkatan ini.
Misalnya hari ini, misalnya terkait dengan transportasi, kita harus evaluasi.
Transportasi kita ternyata nggak bisa hanya sekedar pembatasan terkait dengan jam operasinya gitu ya.
Tentu ada upaya yang lebih untuk dilakukan untuk itu.
Pak Trubus, artinya tadi sudah disebutkan oleh Pak Abed bahwa masyarakat kita masih menganggap enteng.
Pertumbuhan jumlah kasus pasien positif di COVID-19.
Anda juga sependapat soal itu sehingga kemudian membuat masyarakat tidak terlalu menghiraukan permintaan ataupun himbauan dari pemerintah untuk melakukan social distancing, Pak Trubus?
Ya, menurut saya sih nggak seperti itu ya.
Artinya nggak menganggap enteng, ya enggak.
Karena apa namanya masyarakat itu ada sebagian yang tidak tahu gitu.
Ini kan persoalannya di itu tadi.
Masalah sosialisasi, komunikasi, dan edukasinya.
Yang belum optimal gitu loh.
Jadi bukan berarti mereka apa namanya menganggap enteng, enggak.
Karena mereka kan harus tahu sebenarnya bahaya corona itu apa kan gitu.
Ini kan selama ini masyarakat.
Kelas menengah, Pak Trubus.
Pak Trubus, di kelas menengah juga saya menemukan banyak itu yang masih kumpul-kumpul di hari libur gitu.
Social distancing lah, lockdown lah, kemudian.
Oke, silakan Pak Abed. Atau apalah.
Yang itu sendiri di masyarakat kan banyak nggak tahu gitu.
Jadi ini menurut saya juga harus.
Harus ada apa namanya ketegasan dari pemerintah.
Sekarang persoalannya bagaimana kondisi apa namanya peningkatan korban daripada ODP maupun PDP ini kan semakin meningkat tajam.
Karena itu cara yang paling efektif adalah kita melakukan kalau mau social distancing ya social distancing yang tegas.
Kita harus ada melakukan penegakan hukum yang secara terukur menurut saya.
Itu penting itu.
Tapi ya itu pemerintah harus menyiapkan segala akomodasinya.
Jangan kemudian menerapkan penegakan hukum tapi tanpa disertai dengan pembimbingan ataupun apa.
Yang kedua adalah perlunya kebijakan kolaboratif.
Jadi kolaboratif itu artinya ada koordinasi pemerintah pusat dan daerah.
Terutama di daerah lah ini kemudian daerah ini supaya berdaya kan gitu.
Karena kalau tidak, tanpa adanya kebijakan kolaboratif itu akan sulit gitu.
Koordinasi yang optimal harus dibutuhkan dalam rangka apa?
Untuk memperkecil ruang gerak daripada penyebaran COVID.
Nah itu, jadi dalam hal ini tentu kita tidak perlu berdiskusi panjang.
Tetapi bagaimana sebenarnya ketika kita sudah menerapkan konsep social distancing ya secara tegas kalau memang kita mau memilih jenis yang lain.
Seperti yang dikatakan itu di dalam undang undang kekarantinaan undang nomor 6 itu kan banyak tuh alternatifnya.
Nah, di situ kan juga di situ jelaskan kalau misalnya di karantina.
Pemerintah itu wajib menyediakan.
Apa namanya, makan baik termasuk ternak.
Pak Trubus. Oke, Pak Trubus, saya akan ke Pak Abed terlebih dahulu.
Jadi harus ada keberanian menurut saya pemerintah harus tegas mana yang harus dilakukan.
Yang penting itu adalah bagaimana penyebaran ini juga tidak terus meningkat.
Oke, Pak Trubus, saya mau ke Pak Abed terlebih dahulu.
Semakin takut, semakin panik, karena itu ya keberanian inilah menurut saya ketegasan dari pemerintah.
Kalau memang mau law enforcement, law enforcement aja sekalian.
Cuman itu tadi dipersiapkan segala sesuatunya.
Kebutuhan kebutuhan dari masyarakat itu harus.
Di.
Gitu. Itu Mbak, yang penting di situ.
Jadi kalau kita tahan dulu sedikit, hanya seperti sekarang ini terus, ya memang ini butuh prosesnya jadi panjang gitu.
Sementara penyakitnya sudah penyebarannya sudah meningkat terus, malah ke mana mana.
Jadi ini jangan sampai kemudian kita malah lebih cepat daripada penyakitnya itu sendiri.
Itu penyebarannya daripada usaha.
Upaya-upaya yang kita lakukan.
Oke, tahan dulu Pak Trubus.
Sebentar Pak Trubus.
Pak Abed, tadi sudah disebutkan oleh Pak Trubus bahwa pemerintah ini harus memberikan sosialisasi dan juga edukasi.
Karena ternyata banyak sekali masyarakat kelas menengah bawah yang belum memahami apa itu corona.
Apakah itu Anda sepakat dengan pernyataan itu bahwa memang kurangnya sosialisasi kemudian membuat masyarakat menjadi abai terhadap social distancing?
Bukannya menganggap enteng jumlah kasus yang positif begitu, Pak Abed.
Kalau sosialisasi itu adalah pekerjaan yang terus-menerus ya.
Jadi bukan sesuatu yang kalau udah ini langsung berhenti.
Dan artinya itu akan terus dilakukan.
Nah, terkait dengan ini, realitasnya juga seperti saya katakan tadi,
Di kelompok-kelompok kelas menengah juga.
Ini juga kesadarannya perlu ditingkatkan juga gitu ya.
Jadi banyak masyarakat yang takut, tetapi di dalam prakteknya itu juga masih banyak yang misalnya.
Tidak menunjukkan kepatuhan terhadap ketentuan-ketentuan yang ada atau disosialisasikan baik oleh pemerintah daerah maupun oleh pemerintah pusat.
Misalnya kegiatan-kegiatan yang dilakukan di kawasan-kawasan perumahan.
Nah, khusus untuk kegiatan-kegiatan besar, ini saya lagi sampaikan, ini akan terus dilakukan.
Dan kemudian juga untuk sosialisasi pasti akan terus dilakukan.
Karena memang di dalam konteks gugus tugas ada tiga hal yang dibagi di dalam pekerjaannya.
Itu pertama yaitu pencegahan.
Dan kemudian nanti pemulihan.
Jadi tiga ini memang bekerja terus untuk itu.
Nah, terkait tadi dengan penegakan gitu ya di dalam konteks bagaimana law enforcement, Pak. Ya.
Social distancing ini nanti akan terus kita lakukan.
Dan lagi-lagi memang kalau dari sudut pandang kami yang harus kami bereskan itu adalah salah satunya itu jaring pengaman sosial itu yang sebagaimana arahan Presiden.
Itu harus dibereskan segera oleh kementerian-kementerian terkait.
Nah, kami memang dalam beberapa hari ini banyak mendorong untuk segera dilakukan untuk itu agar bisa tepat.
Selain itu juga, seperti disampaikan oleh Bapak Presiden, rapid test perlu dilakukan segera.
Dan seperti kita ketahui juga bahwa gubernur-gubernur juga sudah dalam posisi siap untuk melaksanakan rapid test itu.
Dengan tujuan di sini kan kita makin tahu nanti klaster wilayah mana yang perlu kita lakukan pengetatan-pengetatan jauh lebih ketat daripada wilayah-wilayah lainnya.
Perlu diingat memang menjadi sangat menantang bagi kita di dalam menjawab persoalan COVID-19 ini karena titiknya itu ada di Jakarta Raya gitu ya, di Jabodetabek.
Saya sampaikan tadi, mungkin akan berbeda kalau ini misalnya sebut saja di salah satu kota di provinsi lain, misalnya di Kalimantan atau di Sumatera.
Ini mungkin hitungannya sangat kecil gitu ya.
Jadi, tapi ketika kita bisa bicara Jabodetabek, maka kompleksitasnya itu menjadi satu PR untuk kita.
Pak Abed, tadi Anda sudah sebutkan bahwa nanti kalau kemudian eskalasinya meningkat akan ada pengetatan-pengetatan di beberapa wilayah.
Apakah kemudian ada opsi lain yang disiapkan pemerintah jika social distancing gagal untuk menekan angka penyebaran COVID-19, termasuk opsi lockdown?
Prinsipnya semuanya opsi terbuka.
Dan kita mau itu.
Hasil-hasil berdasarkan yang kita perhitungkan dan kemudian juga mampu dilakukan gitu ya dengan sumber daya yang ada.
Jadi kita tidak pernah juga menutup sama sekali opsi opsi di dalam pengambilan kebijakan yang ada.
Misalnya mungkin masih ingat bagaimana Bapak Presiden mengeskalasi dari setiap tahap ke tahap lainnya di dalam penanganan COVID-19 ini.
Oke, kita tunggu saja nanti bagaimana langkah cepat dan juga langkah strategis pemerintah dalam menekan angka penyebaran COVID-19 di tanah air.
Semoga segera ditemukan formulanya dan juga tadi sudah disebutkan oleh Pak Abed akan ada jaring pengaman sosial bagi masyarakat yang pekerja harian.
Itu yang tentu harus diperhatikan oleh pemerintah jika nanti ada keputusan-keputusan strategis yang akan diambil untuk menekan angka penyebaran COVID-19.
Terima kasih sekali para narasumber yang sudah bergabung dari luar studio dengan saya di CNN Indonesia pada malam hari ini.
Terima kasih sekali Pak Trubus Rahardiansyah dan juga Pak Abed Nego Tarigan.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali sesaat lagi.